Hasil sidang Komisi Kode Etik atas nama AKP IF berupa yang pertama adalah sanksi etika.
Yang pertama, perilaku pelanggar dinyatakan sebagai perbuatan tercela.
Pelanggar untuk meminta maaf secara lisan di hadapan sidang KKEP dan atau secara tertulis.
Kepada pimpinan Polri dan pihak yang dirugikan. Dan ketiga, kewajiban pelanggar untuk mengikuti.
Pembinaan mental, kepribadian, kejiwaan, keagamaan, dan pengetahuan profesi selama 1 bulan.
Kedua, sanksi administratif berupa mutasi yang bersifat demosi.
Selama 1 tahun semenjak dimutasikan ke Yanma Polri. Atas putusan tersebut, pelanggar menyatakan tidak banding.